Tagihan melimpah dan belum dibayar.
Perut sudah lapar, gak boleh keluar.
Untungnya ada transaksi digital.
Aku bisa bayar tanpa pergi keluar.
Indahnya kemudahan pembayaran.
Transaksi digital bisa di atas bantal.
Ayo beralih, sekarang sudah canggih.
Transaksi digital nang Indonesia.